Mobil putih jangan sampai lolos.
Itulah yang dilakukan polisi dan pemilik mobil yang sebenarnya.
Loh, loh, jadi siapa yang bawa mobilnya?
Adegan pengejaran bak game Grand Theft Auto ini sempat bikin heboh.
Warga Sampang, Madura, Kamis 24 Juni lalu.
Aksinya terhenti di wilayah Kecamatan Tanjung Bumi, Bangkalan.
Setelah anggota Polsek Sokobanah dan pemilik mobil yang sebenarnya.
Berhasil menghentikan pelaku.
Ini nih yang jadi biangnya.
ES, pemuda 25 tahun asal desa Sokobanah Daya.
Dengan alasan di bawah kendali alam bawah sadar.
Ia nekat membawa kabur mobil yang terparkir di halaman rumah pemiliknya.
Bahkan aksi itu ia lakukan sesaat.
Setelah bangun tidur.
Awalnya saya tidur.
Ada sepeda motor di tepi jalan.
Nggak ada orangnya.
Minjem ke rumah teman.
Seolah sudah kenal dengan pemilik mobil,
Pelaku mengambil kunci mobil di meja rumah.
Dan membawanya kabur.
dan membawanya kabur
Awalnya pemilik mobil mengira pelaku adalah orang bengkel yang akan menservis mobilnya.
Namun sang pemilik terkejut bukan kepalang.
Setelah orang bengkel menelpon dirinya.
Keterangan dari korban.
Pelaku masuk ke halaman rumah.
Kebetulan mobil itu sedang diservis oleh bengkel yang dipanggil dari Sampang.
Nah, yang orang bengkel dari Sampang itu.
mengira apa yang dia lakukan
Si pelaku sudah kenal dengan korban.
Polisi masih mendalami kebenaran kasus ini.
Dugaan sementara pelaku melakukan aksi nekatnya.
Karena terpengaruh obat-obatan.
Sementara pelaku masih memberikan keterangan berubah-ubah.
Kamaludin Harun, Sampang, Madura, Jawa Timur.